Sejak bulan Januari awal tahun ini kami sudah mempersiapkan penyusunan SOP untuk sekolah tatap muka.
Baik untuk tingkat TK, SD, dan SMP di Kota Tangerang Selatan.
Bahkan kemudian kami melakukan verifikasi ke sekolah-sekolah yang ada di Kota Tangerang Selatan untuk level sampai ke tingkat SMP.
Kami sudah menyusun SOP-nya, antara lain adalah bahwa ruangan kelas hanya digunakan oleh 25% sesuai dengan arahan Pak Menteri.
Kemudian juga dalam satu minggu hanya 2 hari, dalam satu hari hanya 2 jam pelajaran.
Tidak ada kantin yang dibuka dan lain-lain sebagainya.
Itu sudah kami persiapkan.
Bahkan kita sudah memverifikasi sekolah-sekolah yang sedianya akan kita selenggarakan pembelajaran tatap muka.
Sudah kurang lebih 79% sekolah sudah kami verifikasi.
Paling tidak itu untuk tingkat SMP swasta di Kota Tangerang Selatan.
Demikian juga SMP negeri angkanya tidak jauh dari yang sudah.
Diverifikasi sebanyak 79% tersebut.
Tapi sekarang belakangan dengan COVID yang makin merebak ini ada sedikit pembahasan ulang dari kami.
Artinya bagaimanapun kami akan mengutamakan kesehatan dan keselamatan warga terlebih dahulu.